Elsa, jangan berantem.
Papa lagi kesakitan sekarang sementara kalian berantem.
Kalian keluar sekarang dari sini.
Tolong, Ma, aku belum selesai jelasinnya.
Kamu jangan maksa.
Kenapa ada Elsa?
Karena kita mau nyelesain masalah, Mas.
Masalah apa, Andin?
Apa karena kamu gak mau mengakui?
Kalau kamu udah selingkuh.
Aku sama sekali gak nyangka.
Kamu setega itu sama aku.
Tenang dulu ya.
Bukan begitu kejadiannya.
Papa dengerin aku ya, Pa.
Aku bener-bener terpaksa.

Papa masih inget kan situasi waktu itu kayak gimana?
Karena dia tahu kalau anak itu anak Roy. Aku nggak pernah selingkuh ya, Elsa ya. Ya tapi buktinya Nino percaya kok. Dia percaya kalau anak.
Sekarang gini deh.
Waktu itu papa stroke.
Papa dipecat dari kantornya.
Mama sama papa gak ada penghasilan.
Bahkan kita juga.
Harus pindah dari rumah kita.
Karena kita nggak bisa ngelunasin cicilan rumah yang dulu.
Mau ngebebanin papa?
Makanya kenapa aku bilang.
Kalau anak itu meninggal, Pa.
Dia bilang Nino suruh ambil bayinya.
Orang itu anak perselingkuhannya Roy.
Bawa bayi itu ke sini.
Biar kita yang ngerawat.
Tiga.
gak mau merawat nino
Kasih ke papa, nak.
Gimana caranya, Pak?
Papa waktu itu lagi sakit.
Sekarang gerakin tangan aja.
Aku harus kayak gimana?
Aku terpaksa ngelakuin itu, Ma.
Terus pas Mbak keluar dari penjara gimana?
Kenapa kamu gak bilang kalau anak Mbak itu masih hidup?
Kenapa kamu bilang kalau anak Mbak udah meninggal?
Mbak kan juga bisa ngurus anak Mbak sendiri.
Kau malah menyingkirkan anak Mbak ke
Supaya apa sih?
Supaya Mama gak bisa buktiin kalau kamu itu bohong.
Pak, dengerin aku ya, Pak.
Aku tahu aku salah.
Tapi aku nggak seperti apa yang Mbak Andin bilang.
Apa?
Mbak lu lihat.
Lo lihat nih papa kenapa nih?
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
Gue udah berapa kali bilang jangan ngomongin ini.
Lo sengaja mau nyakitin Papa.
Lihat Papa dong, lihat Papa. Papa lagi kesakitan sekarang sementara kalian berantem.
Kalian keluar sekarang dari sini.
Tolong, Ma, aku belum selesai jelasinnya.
Andin, kamu gak bisa maksa, Andin. Kamu jangan maksa.
Papa gak mau dengar.
Pembelaan dari kamu.
Aku gak mau, Pa.
Maafin aku, Pa.
Papa minta kamu sekarang juga keluar.
Papa akan bicarakan hal ini.